Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Menko Polhukam Mahfud MD menyebut kasus penembakan Brigadir Yosua bukan kasus biasa.
Ada aspek psikohierarki dan psikopolitis yang memperumit pengungkapan kasus ini.
Dari Purnawirawan Polisi ada, dari Kompolnas ada, dari Komnas HAM ada, dari LPSK ada.
Ini tidak sama dengan kriminal biasa.
Ya memang harus bersabar karena ada psikohierarki, ada juga psikopolitisnya.